Kok celananya nggak dipake?
Habis banyak dipegang orang-orang.
Kata bapak saya, apa-apa yang gak ada buktinya itu jangan dipercaya.
Kata babe gua, kalau orang yang nggak percaya sama orang lain, jangan dipercaya.
masuk sini bu
Bang.
Celana saya robek, Bu.
Abang antar yuk.
Udah naik aja, ayo.
Tati juga tahu, Bang.
Lu apa-apaan sih teriak-teriak?
Kagak teriak-teriak be.
Ya elah, Babe.
Cocok nih buat gue.
Babe buat ronron, Be.
Apaan sih abang mau ngojek?
Tadi Tati beli celana jeans Tanah Abang.
Katanya lagi diskon.
Ya kan lo tahu.
Abang males pakai celana yang model beginian.
Lagian lagi murah kok.
Udah cobain dulu sana.
Lu beli celana gimana?
Warna sih cocok sama kulit gua.
Panjangnya aja kagak keluar nih.
Gue jalan kayak ayam kalkun.
Ya lagian Babe.
Emang itu celana buat Ronron.
Babe paksain pake.
Jangan buka di situ.
Tuh kan, abang ganteng.
Biar kekinian, Bang.
Eh, abang mau ke mana?
Ya mau ojek lagi.
Buka dulu celananya biar Tati cuci.
Biar besok bisa dipakai.
Emang kalau begini kenapa?
Ih, kotor, Abang.
Banyak yang megangin.
Oh.
Pok, bisa jahit nggak?
Ya Allah.
Aduh, ngipi apa gue semalam sih ngeliat paha lu yang hitam?
Duh, tutup kagak?
Bawa aja ke Permak Lepis.
Sekalian ya, Pur.
Dipermak tuh muka lu.
Biar tambah cakep.
Permak sekalian ya.
Si Tati beli Tanah Abang.
Katanya ada cuci gudang habis lebaran.
Kok celananya nggak dipake?
Kata dia habis banyak dipegang orang-orang.
Yang nggak ada buktinya itu jangan.
Ya. Kan. Aja. Ojek. Iya.

Bang.
Bang.
Biar besok cepet dipakai sama Bang Ojak.
Serah lo dah.
Ke Tanah Abangnya jadi, Mak.
Oh, seperti itu.
Jadi lo bukannya beli toples buat investasi bisnis.
Malah beli barang murahan kayak begini.
Makanya Tati beli celana jeans baru.
aku beli ada semua
Kamu kenapa jalannya pincang, Pur?
Kamu sekarang udah jadi anak metal.
Gue udah nyari-nyari Vermak Levis, ke mana-mana nggak nemu juga.
Udah pada pulang kali ya?
Kamu salah, Pur. Harusnya nyarinya jangan Vermak Levis, tapi nyarinya Permak Lepis.
Beda atuh, Pur.
Kalau Vermak Levis mah F-nya pakai F.
Tapi kalau permak lepis, F-nya pakai P.
Oh iya Pur, mendingan kamu beli celana baru aja.
Si Ojang dibeliin sama Potati di Tanah Abang celana jeans murah.
Katanya ada diskon cuci gudang.
Saya nggak tahu ojak bener apa enggaknya mah.
Mau beli celana.